Mahkamah Konstitusi menolak ajuan terkait pengujian undang-undang tentang KPK.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut,
Sudah ada produser lapangan Angga Dwi Putra di Mahkamah Konstitusi.
Angga, bagaimana keseluruhan jalannya sidang hari ini?
Dan tadi ketika sudah dibacakan dan ditolak begitu permohonannya,
Apa yang akan dilakukan oleh pemohon selanjutnya? Angga.
Ya, selamat siang Farhanisa.
Tadi sudah dibacakan putusan oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentang perkara Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019.
Tentang tindak pidana korupsi.
Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi maksud saya.
Dan memang ini perkara yang diajukan.
Nomor 57 adalah perkara perdana yang diajukan oleh 18 mahasiswa.
Dan saat ini saya juga bersama dengan pemohon.
Yakni Satria Aditama dan juga kuasa pemohon Ziko Leonard.
Untuk bisa lebih mengetahui apa langkah yang akan selanjutnya dilakukan.
Oleh pemohon dan juga kuasa pemohon.
Selamat siang Ziko dan Satria.
Ya, tadi sudah dinyatakan oleh KPK bahwa, mohon maaf, dinyatakan oleh Mahkamah Konstitusi bahwa ini salah objek seperti itu.
Seperti apa tanggapan Anda?
Ya, jadi ada dua hal. Pertama-tama, lebih tepatnya mungkin tiga.
Yang menjadi pertanyaan kami terhadap putusan MK yang tadi.
Pertama, MK menyatakan permohonan itu salah objek karena nomornya salah.
Dan nomor salah itu katanya, dan nomor salah itu terjadi.
Karena permohonannya itu dimasukkan sebelum bernomor undang-undangnya.
Tapi sebenarnya yang terjadi adalah begini.
Pertama, Mahkamah Konstitusi sendiri yang memajukan jadwal sidang.
Jadi kalau kita perhatikan dari waktunya, dari timeline.
Itu kan undang-undang dinomori tanggal 17 Oktober.
Sidang perbaikan permohonan.
Yakni sidang di mana kita memberikan permohonan yang sudah diperbaiki.
Itu adalah pada tanggal 23 Oktober awalnya.
Artinya masih bisa memasukkan berkas yang sudah bernomor benar.

Tetapi yang terjadi adalah.
Mahkamah Konstitusi memajukan jadwal sidang dari tanggal 23 Oktober ke tanggal 14 Oktober.
Memasukkan jadwal perbaikan permohonannya.
Padahal undang-undang baru nomor tanggal 17.
Bagaimana bisa kami memasukkan berkas dengan nomor yang benar pada tanggal 14?
Ketika undang-undangnya baru nomor tanggal 17.
Saya punya buktinya.
Jadi ini adalah chat antara saya sebagai kuasa dengan panitera.
Panitera adalah orang tertinggi di MK setelah hakim.
Jadi dia mengurus administrasi sidang.
Pada hari Minggu pagi pukul 5.
Panitera menghubungi saya minta berbicara.
Hari Minggu pagi pukul 5.
Terus kami teleponan nomor pukul 9.
Panitera itu minta.
Mas Ziko, tolonglah berkenan jadwal sidang dimajukan.
Terus saya bilang, loh kalau jadwal sidang dimajukan nanti saya berkasnya nggak bernomor.
Karena kalau sesuai dengan jadwal yang benar, sudah benar nih tanggal 23 perbaikan.
Terus katanya panitera ini nggak apa-apa, nanti di sidang dimajukan.
Mas boleh tanggal 14 masukin berkas, tapi tanggal 21 sidangnya.
Hakim bahwa nomornya masih salah.
Itu dikatakan mental saya.
Saya tetap nolak.
Masih terus dibilangin.
Mas Jiko, setelah rapat akan saya telepon lagi ya.
sebenarnya karena perasaan administrasi saya kalau berkenan
Akhirnya karena dimintakan terus dan dibujuk dengan offer yang tadi.
Dengan penawaran yang tadi.
Ya udah masukin deadline tanggal 14.
Boleh dilakukan perbaikan.
Dengan berat hati kami terima.
Tapi yang terjadi adalah.
Di putusan tadi.
Pemohon salah nomornya.
Karena dimasukkan berkas tanggal 14.
Tidak mau menerima tanggal 21.
Padahal itu janji dari paniteranya.
Artinya ada bisa dikatakan ini terburu-buru seperti itu.
Dari pihak panitera Mahkamah Konstitusi.
Nah, langkah selanjutnya apa yang akan diambil?
Kami akan memperkarakan hal ini ke Dewan Etik MK yang pertama.
Dan kemudian saya bersama beberapa pemohon akan memajukan permohonan baru.
Permohonan ini menunjukkan bahwa permohonan kami belum diperiksa.
Permohonannya, cuma dibilang kami salah.
Di mana kesan itu sebenarnya kan terjadi karena MK memajukan jadwal sidang.
Kami tidak terima, kami akan mengajukan permohonan baru.
Dan juga melaporkan hal ini.
Yang terjadi ini ke Dewan Etik MK.
Karena selain hal ini kami juga sudah mencabut permohonan sebenarnya.
Karena kecewa dengan sikap MK.
Tapi bukannya dicabut malah diputus.
Ini sudah dilakukan pencabutan.
Dan kemudian kami dapat panggilan sidang.
Panggilan sidangnya adalah nomor yang benar.
Karena itu kami dan beberapa rekan pemohon akan memajukan permohonan baru.
Dan juga melaporkan ini ke Dewan Etik MK.
Nah, dari pemohon dan juga kuasa pemohon.
Ini kan melihat selain perkara yang kalian ajukan,
Ada 6 perkara lainnya.
Termasuk yang diajukan oleh komisioner KPK.
Tapi atas nama pribadi seperti itu.
Melihat hasil dari sidang perdana.
Meskipun ini kan belum masuk ke dalam substansi.
Kira-kira akan seperti apa?
Untuk putusan-putusan lainnya.
Termasuk mungkin Ziko yang ajukan juga perkara nomor 71.
Dengan undang-undang yang sama.
Kalau menurut kami, kami sangat.
Kami merasa bahwa di sini terlalu apa ya?
Istilahnya tidak melihat kembali kepada pokok permasalahan.
Di sini legal standingnya sudah jelas.
Dan padahal juga di sini secara substance juga.
Dan dari secara formil di sini jelas gitu.
Panitera sudah melakukan terburu-buru.
Dan seharusnya hakim memiliki kebijaksanaan.
Untuk akhirnya tetap masuk dalam pokok permohonan.
Oleh karena itu kami merasa bahwa ke depannya.
Baiknya adalah dari MK sendiri dapat.
Tetap membahas pokok permohonan kami.
Sehingga kami juga dapat mengetahui.
Apa hasil dari pokok permohonan yang kami ajukan.
Gitu. Maaf kalau boleh nambahkan.
Permohonan yang lain pun bisa saja seperti ini.
Ada hal-hal lain yang secara prosedural yang diubah-ubah.
Sehingga akhirnya pun sama.
tidak diperiksa pokok permohonan
Bisa saja nanti misalnya yang ketua KPK tadi seperti dibilang.
Ketua KPK mungkin nanti akan dipertanyakan masalah.
Legal standingnya ataupun etikanya.
Nanti bisa saja kita tidak tahu ke depannya.
Karena itu yang terjadi di putusan hari ini.
Dan juga putusan-putusan lain yang bukan UU KPK.
Tapi aneh sekali MK begitu striknya untuk saat ini.
Oke, terakhir kapan akan melaporkan?
Tadi kan berencana.
Melaporkan ke Dewan Etik kapan dan nanti apa yang akan dilaporkan?
Kami pelajari putusan hari ini.
Rencana besok laporkan, yang akan diperkarakan tentu mengenai.
Pemajuan jadwal siapa yang menyuruh memajukan?
Alasannya apa? Itu yang pertama.
Yang kedua mengenai masalah ini.
Masalah sudah dicabut tapi masih diputus.
Dan kemudian yang ketiga,
disuruh panggilan sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas
Tapi diputus nomor 16, seperti itu kira-kira.
Baik, terima kasih Ziko dan juga Satria. Ya.
Farhanisa, tadi pernyataan dari Zico.
Selaku kuasa dari pemohon dan juga Satria Aditama.
Selaku salah satu pemohon yang mengajukan gugatan.
Ataupun pengujian undang-undang KPK yang baru.
nomor sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas
Jadi mereka akan melaporkan ke Dewan Etik.
Mahkamah Konstitusi besok untuk menindaklanjuti.
Hasil putusan MK siang ini.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Mahkamah Konstitusi Jakarta.